Hal tersebut dilakukan untuk menghindari spekulasi dari mafia tanah.
Namun Sandi enggan merinci informasi lengkap dan meminta masyarakat untuk bersabar.
Aja seperti itu. Tapi kalau ditanya-tanya terus, saya nggak akan bisa jawab karena walaupun ditanya 20 kali, saya akan jawab yang sama 20 kali juga gitu. Jadi teman-teman mohon sabar gitu sampai nanti ada pengumuman resmi baik skemanya maupun lokasinya.